Tes PCR digelar petugas Dinas Kesehatan berpakaian APD lengkap di lantai 2 Pasar Baru, Kota Bekasi, Minggu pagi.
Sayangnya tes PCR terlihat sepi peminat.
Petugas Satpol PP pun terpaksa menjemput pedagang yang akan mengikuti tes PCR.
Lantaran minimnya kesadaran masyarakat.
Pemerintah Kota Bekasi akhirnya memindahkan tes PCR di pelataran pasar.
Selain pedagang dan pembeli,
Pengemis di Pasar Baru juga turut dites lantaran banyak bersentuhan tangan dengan pedagang dan pengunjung pasar.
Selain di Pasar Baru, tes PCR digelar serentak di 12 pasar tradisional di Kota Bekasi.
Dinas Kesehatan Pemerintah Kota Bekasi menyiapkan 600 PCR kit dalam tes PCR kali ini.
Hasil tes PCR dapat diketahui.
Jam usai dilakukan tes PCR.
Dinas Kesehatan Kota Bekasi akan menjemput warga yang positif COVID-19 usai mengikuti
Selain di Pasar Baru di mana lagi? Di 12.
Pasar, jadi setiap kecamatan, setiap pasar kita acak semua.
masing masing berapa pak
Jadi Bekasi Timur, Bekasi Utara, dan Medan Satria itu oleh Rumah Sakit Umum Daerah.
Dan sisanya adalah oleh.
Dinas Kesehatan.
Pemerintah Kota Bekasi juga membagikan masker bagi pedagang dan pembeli yang tidak mengenakan masker.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.